Di era yang serba digital ini semua bisa dikendalikan menggunakan teknologi.
Internet of Things ini sudah menjadi bagian dari kehidupan kita sehari-hari.
Tidak hanya berpengaruh pada benda fisik seperti misalnya TV dan bahkan mobil menggunakan internet protokol.
Masyarakat kini juga mulai heboh dengan kehadiran NFT atau non fungible token.
Apa sebenarnya NFT itu? Apa kaitannya dengan kripto yang sudah lebih dulu dikenal?
Lalu benarkah NFT ini bisa menjadi bentuk investasi masa depan yang dijamin lebih aman dan tentu saja lebih menguntungkan?
Insight akan membahasnya bersama saya.
kehadiran teknologi blockchain
Kehadiran teknologi blockchain memunculkan.
Munculkan tren berupa non-fungible token atau NFT sebagai aset digital baru.
Dengan NFT, karya seni atau barang unik lainnya bisa diperjualbelikan dengan harga yang fantastis.
Publik tentu masih ingat dengan fenomena Ghazali Everyday.
Seorang mahasiswa yang mendadak kaya karena sukses menjual foto selfie dirinya menjadi NFT.
Meski begitu, NFT atau non-fungible token berbeda dengan cryptocurrency biasa seperti Bitcoin.
Non fungible token adalah sebutan bagi token yang tidak bisa digantikan dengan token lainnya.
Jika di dunia nyata, Bitcoin bisa dianalogikan sebagai uang.
Sedangkan NFT adalah bukti atau sertifikat kepemilikan atas benda atau barang yang eksklusif.
Bisa berupa karya seni, meme, atau item-item.
Hadirnya NFT sebagai aset digital yang baru.
Diharapkan bisa mempermudah seniman atau kreator digital untuk menjajakan karyanya.
Selain itu, transaksi menggunakan NFT di pasar digital.
Diharapkan bisa menambah kesadaran masyarakat Indonesia tentang hak atas kekayaan intelektual.
Ya, akhir-akhir ini masyarakat dihebohkan dengan fenomena NFT.
Ini hanya foto selfie ya, tapi harganya itu luar biasa melangit.
Sejak itu orang berlomba membuat dan menjual NFT di lokapasar atau marketplace.
Mulai dari foto, karya seni seperti misalnya lukisan, hingga tabel berkala unsur kimia.
Ini semua bisa dijadikan bentuk unik untuk dijual sebagai NFT.
Nah, untuk membahas lebih detail lagi di studio sudah ada Teguh Kurniawan Hermanda.
Manda, Ketua Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia, Aspakrindo.
Mas Manda, apa kabar?
Sama-sama doa yang sama, Mbak Desi.
Iya, dan kita sudah melakukan prokes, sudah antigen.
Ini harus kita ingatkan kembali karena katanya angka COVID lagi naik lagi.
Nah, Manda, ini terus terang ya suatu topik yang walaupun saya pernah angkat mengenai Bitcoin.
Cryptocurrency, crypto asset dan lain sebagainya. Ada namanya NFT sekarang.
Ini sejak tahun lalu kalau tidak salah ini marak sekali dengan NFT ini.
Saya mau program ini semacam edukasi juga bagi kita semua, termasuk saya sendiri.
Karena masih agak bingung, apa sih sebenarnya yang disebut NFT ini?
Mungkin bisa dijelaskan dan juga nanti kaitannya dengan yang cryptocurrency.
Atau crypto asset yang selama ini mungkin lebih lama ya kita kenal.
Namanya saja sudah bikin bingung.
Jadi kalau kita ngomongin tentang NFT, itu merupakan bagian dari kategori aset kripto yang kita kenal saat ini.
Jadi kalau saya boleh menggambarkan, per hari ini ada total 5 kategori yang ada di dalam aset kripto.
Ada aset kripto sebagai utility, aset kripto sebagai stablecoin, ada digunakan sebagai STO atau security token offering.
Ada digunakan sebagai DeFi atau decentralized finance, dan yang terakhir yang tadi juga udah.
yang terakhir yang terakhir yang terakhir yang terakhir yang terakhir yang terakhir
Itu adalah tentang NFT, non fungible token.
Nah, jadi kalau kita berbicara NFT, memang benar baru trennya di tahun lalu, Mbak Desi.
Di mana ketika orang ingin memecahkan sebuah masalah ya. Masalah ini terutama yang dihadapin oleh para kreator.
Jadi kalau kita berbicara tentang NFT atau non fungible token itu sifatnya itu berlawanan seperti fungible token gitu.
Oke, kita berhenti sebentar ini.
Karena ini jargon-jargon yang mungkin.
Orang tidak paham ya. Fungible itu apa, non fungible itu apa, dan mungkin bisa ada contohnya dalam dunia praktis sekarang ini.
Kalau kita ngomongin fungible token gitu ya, atau fungible item ya, saya punya uang 50 ribu, Mbak Desi punya uang 50 ribu.
Ketika kita bertukar uang 50 ribu, tidak ada pihak yang dirugikan.
Atau kita bisa tukar uang misalnya saya kasih 25 ribunya dua.
Masih 50 ribu. Itu fungible.
Tapi kalau kita ngomong dan itu adalah uang rupiah ya.
Jadi istilahnya kalau kita ngomongin kripto, nah ini ngomongin uang rupiah, nilainya adalah nominal 50 ribu.
Kalau emas juga bisa dikatakan fungible.
Karena ketika kita tukar itu tidak ada pihak yang terugikan.
Karena semuanya sama, identik, Identik. Sama, ya.
Tapi kalau kita bilang non fungible token, maka ada sebuah uniqueness yang kemudian tercatat di dalam jaringan yang namanya blockchain.
Dan itu akan mengikat siapa yang punya.
Bagaimana alur dari kepemilikan terhadap aset tersebut, dan yang lain-lain.
Jadi kalau kita ngomongin NFT ya, itu berarti ketika saya ngomongin, oh ini ada NFT sama brandnya.
Tetapi ketika Mbak Desi punya NFT A, saya punya NFT B, maka A sama B itu tidak akan exactly.
Itu bisa berbeda ya.
Jadi sebenarnya token ini adalah bentuk dari asetnya itu sendiri.
Jadi semacam inilah.
Bentuknya gitu.
Kalau fungible itu persis sama kayak Bitcoin ya.
Jadi misalnya saya punya satu Bitcoin, Mbak Desi punya satu Bitcoin, kita tukar, nggak ada yang dirugikan.
Itu sama ya.
Jadi nilainya ada intrinsik dalam barang itu.
Tapi kalau non fungible itu sebenarnya bagaimana kita mendapatkan nilainya?
Apakah kalau kita bandingkan dengan misalnya karya seni.
Saya anggap wah ini lukisan ini mahal, bagus.
Tapi Manda merasa bahwa itu jelek, harganya tidak sekian.
Itu kira kira bisa dicontohkan seperti itu.
Untuk kemudian kita berbicara tentang NFT, maka kita ngomongin ada tiga item yang akan membuat NFT itu menjadi berbeda.
Yang pertama, NFT itu berdasarkan rarity.
Makanya unik ini penting.
Yang kedua, kita ngomongin NFT berdasarkan utility atau kegunaannya.
Dan yang ketiga, kita ngomongin NFT berdasarkan komunitas.
Jadi kalau kita tadi berbalik kita ngomongin tentang Ghazali, maka kita ngomongin tentang apa?
Itu dari aspek nomor satunya.
Itu yang memberikan nilainya.
Karena Ghozali seseorang yang melakukan foto selfie konsisten selama 3 sampai 4 tahun dengan gambar yang berbeda yang dia ambil.
Otomatis setiap orang pasti punya gambar yang berbeda-beda.
Nggak akan punya duplikasi.
Tapi yang membuat.
Ya, bisa saja misalnya Manda melakukan hal yang sama, tapi ternyata tidak ada, dianggap tidak ada nilainya.
Yang membuat Gozali Everyday ini menjadi sesuatu yang memiliki nilai.
Nah, itu apa arahnya atau jalannya ke sana gitu?
Satu, kita berbicara tentang storytelling ya.
Saya itu mungkin sedikit intermezzo.
Saya ketemu Gozali sebelum akhirnya Gozali terkenal gitu ya.
Saya ketemu, saya cerita, saya diskusi sama ibunya.
Ternyata faktanya adalah Gozali tidak pernah berfoto bahkan dengan keluarganya sendiri.
Tetapi justru dia melakukan foto selfie.
Nah, ini kan ada.
Ini ada langkahnya.
Ada langkahnya, ada storytellingnya.
Lantas kemudian ada komunitas yang merasa bahwa oh ini ceritanya unik nih.
Saya kalau punya selfie-nya Ghozali, saya akan punya value.
Jadi ada penggemarnya.
Nah, penggemar ini yang memberikan nilai.
Dan satu lagi utility-nya apa kalau dalam hal ini?
Ada fungsionalitas atau mungkin seperti karya seni tidak terlalu kelihatan ini sebenarnya.
Jadi memang untuk desain dari NFT itu memang harus perlu dipikirkan dari awal ya.
Untuk di-create arah ke mana token NFT ini akan berjalan gitu.
Kalau kemudian kita refer lagi ke beberapa NFT yang lain.
Ada contohnya misalnya NFT yang didasarkan dari komunitas.
Berarti ketika seseorang itu.
Ingin masuk ke komunitas, maka dia harus memiliki NFT.
Dan ketika dia udah di dalam komunitas.
Maka dia bisa memanfaatkan manfaat-manfaat yang ada di dalam komunitas.
Misalnya ada diskon, misalnya ada dan yang lain-lain.
Seperti misalnya kalau kita merupakan bagian dari klub harus punya misalnya satu moge yang besar.
Dan kemudian masuk klub, setelah itu bisa dapat pestanya, partinya, kaosnya dan lain sebagainya.
Jadi ini yang membuat itu ada memiliki nilai.
Nah, saya lagi browsing mengenai NFT.
Atau token token yang paling mahal itu harganya itu bisa 9 juta dolar, ada 6.
Yang namanya padahal hanya gambar ini.
Nah, ini kenapa bisa terjadi dan dalam waktu yang ini hanya 1-2 tahun ini sebenarnya fenomenanya.
Apa yang mendrive dari pasar itu?
Atau ini bisa digoreng oleh pasar itu sendiri?
Saya nggak bilang ini menjadi sesuatu hal yang mutlak memiliki nilai.
Karena yang namanya karya seni tentu nggak semua orang make sense untuk bisa mengarah kenapa value-nya setinggi itu gitu.
Tapi sekali lagi, manusia ketika dia berpikir bahwa dia memiliki sesuatu yang tidak dimiliki oleh orang lain.
Jadi kayak kolektor gitu.
Psikologi manusia akan berpikir bahwa wah, saya lebih bangga dari dia.
Pada akhirnya apa? NFT tertentu, apalagi yang memiliki value yang besar, ini menjadi sebuah pride buat dia.
Untuk kemudian dia bisa.
Ini lebih ke persepsi terhadap nilai.
Misalnya kalau waktu kita dulu kan punya koleksi kartu apa ya.
Ya, kartu basket.
Itu ada kartu basket.
Atau komik edisi pertama dan belum pernah dibuka.
Nah, ternyata harganya ini jadi mirip-mirip seperti.
Lebih ke dalam persepsi.
Jadi NFT ini bisa digunakan sebagai instrumen investasi.
Jadi kalau kemudian sekarang dianggap bahwa NFT itu masuk ke dalam kategori tadi yang saya sampaikan.
Tetapi spesifiknya.
NFT digunakan sebagai collecting item.
Nah, ini yang harus kita pelajari juga.
Karena di situ setiap investasi kan harus ada tujuannya.
Di situ juga ada resikonya.
Dan apakah ini bisa menjadi satu instrumen yang memang menguntungkan ya kalau kita miliki.
Kita break sebentar.
Manda, menarik sekali diskusi kita.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Kita ditemani oleh Teguh Kurniawan Harmanda.
Atau Manda, Ketua Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia.
Kita berbicara mengenai heboh mengenai NFT ini.
Yang kalau kita lihat ya sebenarnya Mada tidak ada jauh.
Jauh beda dari istilah kolektor ya.
Jadi ada hobi, ada orang yang suka koleksi.
Atau ya tadi kartu basket.
Atau komik edisi pertama yang diharapkan nanti harganya semakin lama semakin mahal.
Dengan rentang waktu karena semakin langka.
Nah, NFT ini tapi perbedaannya ini dalam basis digital.
Cara mengkreasi, jual beli, dan platform apa yang digunakan.
Karena ini kita tidak bisa jual beli dengan misalnya menggunakan uang yang seperti.
Fisik yang selama ini kita lakukan atau dengan transfer ATM itu.
Saya mau dong beli NFT Manda yang sedang dijual.
Itu bagaimana mekanisme penjualannya dan apa yang membuatnya ini berbeda?
Dengan kita menjual beli barang lain.
Satu, tadi kita sepakat bahwa NFT adalah part of collecting item gitu ya.
Bagaimana sesuatu hal yang bisa dikoleksi.
Ya, ada uniknya.
Ada komunitasnya gitu.
Tetapi yang harus kita ingat juga tadi bahwa NFT ini bentuknya digital.
Dan kalau kemudian kita berbicara sebuah komoditas atau barang digital.
Otomatis perdagangannya pun harus dilakukan secara digital.
Ada platform-platform yang kemudian itu bisa digunakan.
Di Indonesia setidaknya.
Jadi currency-nya juga harus menggunakan.
Tidak bisa kita menggunakan yang lain.
Jadi istilahnya kalau kita mau masuk ke dunia NFT ya berarti kita harus masuk ke gateway-nya crypto dulu.
Jadi harus punya account crypto dulu dong. Betul.
Harus punya akun kripto.
Kita harus punya kripto yang kemudian bisa digunakan sebagai redemption.
Yang paling marak, paling sering dilakukan dan dianggap inilah.
kalau kita di dunia internasional
Dunia internasional kan currency yang paling oke dolar misalnya.
Kalau sekarang di tempat kami, kebetulan saya juga di salah satu platform gitu ya.
Kita punya yang namanya toko mall.
Itu adalah salah satu NFT marketplace di Indonesia.
Salah satu merchant kita itu adalah Juki.
Juki itu yang kartun.
Kartun karya Indonesia.
Komik dari Indonesia.
Nah, kebetulan dia juga Itu NFT-nya, itu token.
Untuk kemudian orang bisa mendapatkan karya NFT tersebut.
Maka dia perlu untuk bisa melakukan redemption.
Untuk dia memiliki.
Nah, untuk melakukan itu kita menggunakan ada satu satuan kripto namanya itu TKO.
Nah, jadi dari TKO itu baru kemudian bisa digunakan untuk meredemption dari karya Juki tersebut. Nah,
O ini dibuat oleh teman-teman.
Itu adalah salah satu token ya, secara global udah diterima gitu.
Dan itu kita gunakan sebagai utility kita untuk membangun komunitas.
Pada dasarnya seperti itu.
Ya, jadi ada currency-nya sendiri.
Platformnya sendiri.
Dan ketika kita memilikinya, bagaimana cara memilikinya?
Itu kan kalau biasanya kalau beli ada lukisan kita taruh di
Atau kita taruh di tempat yang aman atau ingin kita pamerkan.
Sebenarnya nggak jauh berbeda ya.
Kalau mungkin saya menggambarkan dengan kita membeli voucher.
Jadi ketika kita membeli voucher.
Ketika saya membeli voucher tersebut.
Maka voucher tersebut akan mengikat pada account yang ada di dalam platform tersebut.
Yang berbeda NFT itu pengikatan terhadap kepemilikan itu dilakukan secara blockchain.
Blockchain ini mungkin kita perlu jelaskan kembali.
Blockchain ini itu persisnya itu apa?
Dan di mana kita mengetahui bahwa ini aman dan tidak bisa di-hack karena yang namanya.
Dan itu disimpan di mana persisnya?
Dan bagaimana kita bisa mengaksesnya.
Apakah harus ada password dan lain sebagainya?
Jadi kalau kita berbicara tentang masuk ke dunia full blockchain gitu ya.
Maka kita harus melihat ini menjadi sebuah sistem yang sifatnya decentralized.
Decentralized di sini artinya tidak ada pihak tengah.
Tidak ada pihak yang sebagai intermediary party-nya.
Ketika misalnya saya ingin meredemption dari NFT Juki tadi.
Maka saya terus terang membeli langsung dari kreatornya.
Jadi nggak ada lagi yang namanya platform e-commerce-nya sebagai pihak tengah yang akan mengambil keuntungan dan yang lain-lain.
Mungkin itu adalah part yang sangat kecil.
Tetapi esensinya adalah kalau kita berbicara blockchain.
Tapi bentuk fisiknya itu sendiri apa sebenarnya?
Semacam PDF kah atau JPEG atau?
Karena ini kan basisnya digital.
Jadi kalau kita ngomongin tentang perpindahan kepemilikan,
Maka perpindahan itu terjadi pada record di blockchain-nya.
Jadi kalau kita ngomongin tentang NFT.
Maka ada yang namanya owner, sorry, ada yang namanya kreator.
Orang yang membuat NFT.
Terus kemudian dari orang yang membuat NFT.
Maka pindah ke ownernya.
Bisa saja misalnya Mbak Desi menggambar.
Terus kemudian saya ingin mengakuisisi gambarnya Mbak Desi gitu.
Otomatis saya membeli kan.
Nah, kreatornya adalah Mbak Desi.
Ownernya sekarang udah pindah ke saya.
Tapi copyrightnya ini kan ada, tetap punya saya.
Nah, itulah yang akan memecah problem yang dihadapin oleh kreator di NFT.
Tapi kalau saya sudah jual misalnya ke Manda satu itu.
Terus saya bisa bikin kopi lagi untuk dijual ke orang lain.
Tidak bisa. Tidak bisa.
Karena pencatatan terhadap NFT itu hanya bisa dilakukan.
Oke, jadi inilah, jadi semacam signature-nya.
Jadi seperti kita beli lukisan Picasso lah, ini hanya satu-satunya.
Dan pemiliknya, tapi hak ciptanya masih tetap pada saya.
Tapi kalau dilihat dari transaksi ini.
Pertukaran.
Itu hanya lewat platform.
Digital itu jadi kita harus menjadi anggota.
Betul, betul. Iya.
Bentuk fisiknya tetap digital juga?
Bentuk fisiknya tetap digital.
Bentuk fisiknya tetap digital.
Cuman signature-nya itu akan berpindah kepemilikannya.
Jadi saya bisa menikmatinya dengan.
Betul, hanya secara digital juga.
Jadi seperti memiliki inilah gambar di
Nah, ini kalau saya lihat secara keseluruhan ya.
Fenomena ini sebenarnya apa yang menarik?
Itu semacam bubble atau karena sekarang ya ada yang harganya 9 juta dolar.
Untuk Bored Ape tadi ya.
Dan mungkin yang Juki juga nanti kita akan ketemu dengan kreatornya sendiri.
Itu kan ada elemen untuk harga ini akan meningkat.
Kalau saya melihat ini menjadi sebuah jawaban terhadap inovasi teknologi.
Khususnya adalah ke kreator atau.
Karena kalau kita berbicara per hari ini.
Yang namanya kreator, tidak hanya di Indonesia.
Di global market sekalipun.
Yang namanya duplikasi, yang namanya plagiarism.
Itu masih kerap terjadi.
Terus kemudian kita berbicara tentang royalti juga.
Bagaimana kemudian saya bisa men-track nih.
Karya saya yang sebelumnya dimiliki oleh orang A.
Ini berpindah ke orang B.
Tetapi pada saat perpindahan, saya sebagai kreator.
Saya nggak mendapatkan apa-apa.
Nah, itu yang kemudian di solve masalahnya oleh NFT.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau kita bicara per hari ini tentang yang namanya karya seni.
Maka saya harus mendatangkan karya seni tersebut, logistik masuk ke Indonesia gitu.
Belum lagi transportnya segala macam dan seterusnya.
Tapi kalau saya dengan digital.
Maka saya itu pemilik atas aset digital tadi.
Saya memang nggak peduli nih bahasanya.
Mau itu bentuknya fisik atau digital, tapi itu adalah kepemilikan saya.
Lebih karena pride untuk memiliki.
Ini sebenarnya kan tren kan?
Berkaitan dengan tren ya.
Kenapa orang membeli satu NFT sehingga akhirnya.
Yaitu menciptakan supply dan demand.
Supply-nya langka, demand-nya tinggi sehingga harganya tinggi.
Kita bisa membeli NFT yang di platform mana saja?
Betul, kita bisa beli di seluruh dunia.
di seluruh dunia bisa
Exactly, di seluruh dunia.
Nah, memastikan bahwa marketplace ini memang bonafit.
Karena yang namanya pemalsuan apalagi.
Memastikan bahwa ini betul betul karya yang unik dan ada harganya.
Kalau itu memang kita bisa cek secara terbuka gitu ya.
Bahwa ada platform-platform yang legit yang kemudian terdaftar di internet tentunya.
Ya itu tadi, di Indonesia ada, di global market ada yang namanya OpenSea.
Saya pikir semua orang juga.
Di NFT atau di kripto itu udah tahu.
OpenSea itu paling salah satu yang terbesar.
Paling besar itu, Mbak Desi.
Kalau di Indonesia?
Kalau Toko Mall sekarang berapa kira-kira kreator yang
Kita sudah lebih dari ribuan ya.
Udah, untuk karya NFT-nya aja udah lebih dari, saya lupa angka pastinya, tapi udah puluhan ribu.
Tapi keuntungan platformnya itu sendiri dia dapatkan dari mana?
Nah, itu tadi saya bilang memang akan ada charge fee-nya.
Pada saat setiap kali si produknya itu terjual.
Tetapi ini tidak serta merta menghilangkan konseptual dari tadi.
Bahwa transaksi itu terjadi antara kreator langsung ke si owner yang baru.
Charge fee itu ya semacam komisi ya.
Itu yang siapa yang membayarkan?
Penjual atau pembeli atau dua-duanya?
Itu pembeli yang selanjutnya.
Pembeli yang baru.
Jadi kalau kita mengibaratkan nih ya Mbak Desi ya.
Misalnya Juki, terus kemudian dia menjual karyanya.
Otomatis kan berpindah tuh.
Antara ownership-nya Juki ke ownership yang baru.
Dan pemindahan transaksi ini berlangsung di marketplace itu sendiri?
Di marketplace hanya sebagai media.
Tetapi pencatatannya itu dilakukan langsung di blockchain protokolnya, Mbak Desi.
Jadi itu yang kemudian tidak bisa apa namanya dipalsukan, tidak bisa di ya manipulate gitu ya.
Dan semua orang bisa ngecek nih.
Jadi misalnya setiap ada perpindahan lukisan atau perpindahan NFT, semua orang bisa lihat bahwa oh, ini terjadi perpindahan.
Dan dari segi keamanan, apakah yang namanya token ini nanti akan di cloud, di internet, atau nanti akan disimpan di hardware yang tidak bisa diakses oleh orang lain?
Itu bagaimana? Karena ini kan kita tahu kan.
Atau mungkin kita istirahat sebentar.
Ini penting dijawab karena ini bagian dari resiko ya.
Kita membeli NFT untuk investasi.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar, kami akan segera kembali. Kembali bersama Insight with Desi Anwar, topik kita kali ini mengenai heboh mengenai NFT. Kita perlu belajar ya.
Harmanda atau Manda, Ketua Asosiasi Pedagang Aset Kripto Indonesia, Aspakrindo. Dan Manda katanya di Indonesia ini sudah mulai naik ya minat orang.
Tapi awareness dan pemahaman terhadap aset kripto dan apa yang berkaitan dengan NFT ini bagaimana?
Sudah semakin baik atau masih agak keliru dan bingung atau bahkan tidak paham?
Ini dianggap bahwa semacam inilah jalur cepat untuk menjadi kaya.
Karena sering sekali kita baca.
Hanya.
Menjual gambar monyet pakai topi apa bisa harganya bisa ternyata jutaan dolar.
Nah, ini bagaimana tadi?
Kalau saya mungkin melihatnya dari sisi positif dan negatifnya ya.
Ada aspek resiko di dalamnya.
Kalau kita melihat dari positifnya, pertama bahwa ini menjadi media baru bagi kreator untuk kemudian dia bisa menjual hasil karyanya.
Jadi kita nggak hanya memandang dari satu sudut pandang saja, Mbak Desi.
Kita harus melihat dari sudut pandang kreator atau dari pekerja seni dan juga sebagai investor atau sebagai si kolektornya gitu ya.
Kalau dari pekerja seni tadi saya bilang ini menjadi media baru untuk kemudian dia jualan secara global.
Dan karya-karyanya kan bukan saja karya seni, tapi musik itu juga bisa kan.
Video, pokoknya semua yang berbasis platform digital ya.
Jadi kita sekarang masih terbatas konseptual berpikir NFT itu hanya gambar selfie atau gambar monyet yang wajah.
Topi ya. Iya.
Tetapi sebenarnya NFT itu bisa dikembangkan untuk banyak aspek.
Contohnya apa apa saja? Kalau misalnya kita seperti sertifikat gitu kan, orang kan misalnya punya sertifikat yang langka.
Ini semua bisa di NFT kan sebenarnya.
Satu yang menarik juga adalah fractional ownership.
Jadi kalau kemudian kita berbicara tentang urunan ya.
Jadi kayak misalnya kita apa namanya membiayai atau kemudian kita ikut berpartisipasi.
Tetapi tidak mampu.
Untuk bisa mengcover sendiri, maka NFT adalah salah satu jawabannya.
Jadi di situ adalah bukti sertifikat bahwa saya adalah kepemilikan dari sebagian.
Jadi semacam saham yang kita miliki untuk suatu.
Bisa. Produk itu. Betul, betul.
Ya kan? Jadi kita tidak, misalnya saya ingin punya gambar itu Manda.
Tapi ternyata harganya itu mahal.
Saya boleh beli hanya bagian kecil dari gambar. Boleh.
Bagian telinganya saja. Tapi.
Bisa ya?
Fractional ownership dari si kepemilikan NFT tersebut gitu.
Jadi NFT itu tidak hanya terpaku pada gambar.
Kita kenal adanya musik, terus kemudian kita juga bisa.
Video kan juga bisa.
Yang kemudian potongan video klip itu tadi dimasukkan ke dalam jaringan blockchain.
Dan itu diakuin menjadi kepemilikan wallet address.
Jadi bahasanya itu account di NFT itu namanya wallet address-nya akan merefer ke siapa.
Jadi kalau untuk membeli kita juga harus punya wallet ini.
Contohnya tadi apa TKO.
Tapi kalau saya baca ini seperti Ethereum.
Itu yang sangat populer kan yang menjadi.
Kalau Bitcoin agak jarang sih.
Tetapi BNB juga ada gitu. Itu.
Itu beberapa.
Jadi semakin banyak ya.
Semakin terbuka dan semakin banyak.
Kembali ke resiko itu, tetapi sebelum ke sana.
Tujuan untuk kita miliki.
Kalau kita misalnya nggak terlalu.
Tapi lebih ke insentif.
Jangan-jangan ini bisa laku besok gitu.
Apakah suatu investasi yang terjamin lah?
Bisa menguntungkan atau nanti bisa kena bubble juga.
Yang seperti Bitcoin.
Harganya 60 ribu dolar.
Sekarang harganya ternyata turun menjadi di bawah 20 ribu dolar.
Kalau sekali lagi kita akan melihat bahwa NFT ini arahnya ke mana.
Jadi.
Kalau kita berbicara NFT sebagai rarity dan juga memiliki utility.
Tentu harganya akan lebih sustain.
Apalagi didukung oleh komunitas yang kuat. Ya.
Jangan sampai kemudian komunitas itu yang main goreng-goreng sendiri.
Bahasanya kan gitu.
Tapi itu kan sering terjadi.
Apalagi saham betulan saja dilakukan.
Apalagi dengan yang basis internet.
Dan itu dia, saya tidak menapik hal itu gitu ya.
Tetapi bagaimana kemudian pilihan orang.
Untuk kemudian dia tahu terhadap konsekuensi dan resikonya.
Kalau kita berbicara apa namanya sesuatu barang yang bisa dikoleksi.
Punya kegunaan gitu ya.
Tentu ini akan membuat harga menjadi lebih kuat lagi basisnya.
Nah, kalau versi bursa efeknya lah.
Kalau saham kan dijualkan di lantai bursa misalnya.
Ini kan mengatur apakah nanti harganya tinggi atau rendah.
Atau bahkan bisa digoreng.
Atau bahkan jadi fluktuatif.
Saya sulit untuk menjawabnya.
Karena ini kan nanti bisa menentukan.
Sekali lagi bahwa penentuan dari harga.
Itulah yang saya mau bilang tadi, Mbak Desi.
Bahwa ini menjadi kelemahannya.
Ini menjadi salah satu kelemahan yang ada di NFT.
Bahwa harga itu sifatnya adalah kesepakatan.
Dan kemudian memastikan apakah harga itu menjadi tetap sustain.
Itu tergantung dari si holdernya.
Atau orang atau komunitas.
Nah, ini yang harus dipikirkan ketika kita membeli.
Misalnya Manda menjual wajah Manda sebagai NFT.
Sekarang kan lagi populer.
Tiba-tiba besok ada rumor apa, ternyata wah mana.
Langsung harganya turun itu ada kan resiko?
Tapi memang di sisi yang lain terhadap resiko.
Kita juga melihat bahwa NFT ini menjadi tadi ya.
Apa namanya, clear lah.
Ketika saya membeli suatu karya seni.
Saya nggak perlu khawatir bahwa ini.
Saya nggak perlu khawatir.
Ini asli. Ini asli.
Keaslian itu kembali ke tadi.
Resiko platform dan juga penyimpanannya.
Supaya bebas dari hacking atau pencurian.
Bajakan dan lain sebagainya.
Bagaimana memproteksi otentisitas ini?
Satu, literasi dan edukasi.
Itu adalah backbone dari semuanya.
Bagaimana mungkin ketika saya memberikan fund saya.
Saya nggak tahu saya kelola di mana gitu ya.
Yang kedua adalah.
Kalau kemudian memang dia memiliki aset.
Yang sudah melewati batas tertentu.
Otomatis pengamanannya itu juga berbeda.
Jadi kalau NFT kita berbicara per hari ini.
Maka itu adalah aset kripto.
Yang kemudian itu juga bisa dipindahkan.
Menjadi aset ke dalam cold storage.
Jadi kalau kita berbicara internet,
Semuanya kan terkoneksi ya, Mbak Desi.
Nah, ini juga menjadi bahayanya kan. Resiko.
Terkoneksi itu menjadi bahayanya.
Tetapi ketika kita berbicara internet.
Yang dia terkoneksi ke mana-mana.
Kita bilangnya adalah hold wallet gitu ya.
Maka kita bisa pindahkan menjadi cold storage.
Dalam arti kata bahwa dia tidak terkoneksi ke jaringan internet.
Sehingga kalaupun ada pihak yang ingin mau mengambil.
Maka ini akan menjadi potensi yang sangat kecil.
Oke, jadi istilahnya kalau sekarang saya beli NFT Manda.
Harganya luar biasa tinggi.
Saya mau mengamankan.
Yang saya miliki secara individu.
Jadi itu salah satu pengamanannya.
Sama di sisi yang lain.
Ya itu tadi ya.
Tentang literasi dari si investor tersebut.
Memastikan bahwa marketplace ini kan.
Tempat jual belinya kan itu juga aman.
Dan memang bonafit.
Ini semua baga?
Regulasi yang berkaitan dengan penjual beli.
Yang berbasis kripto dan digital ini?
Apa sudah ada?
Di Indonesia memang saya sampaikan.
Belum ada yang proper.
Untuk mengatur hal ini.
Tapi siapa yang memproteksi konsumen? Tetapi ini akan diatur.
Misalnya, wah ini ternyata marketplace tiba-tiba hilang.
Karena Itu tadi.
Sekali lagi bahwa transaksi yang dilakukan di marketplace.
Itu langsung mempertemukan antara si owner.
Atau yang membuat kreator.
Sama si orang yang ingin memilikinya.
Jadi sekali lagi platform itu hanya sebagai medianya saja.
Jadi kalau besok tutup misalnya itu tidak masalah.
Nggak ada masalah.
Dia bisa membuka di tempat yang lain, Mbak Desi.
Tapi regulasi di Indonesia belum ada ya mengenai jual.
Tapi di tempat lain apakah?
Dan apakah ini akan menjadi sesuatu yang memang harus jadi pengawasan OJK?
Justru saya akan menggarisbawahi bahwa di negara yang lain itu malah belum kelihatan hilalnya.
Terhadap aturan tentang NFT.
Di Indonesia cukup progresif.
Karena ada yang namanya aturan tentang PPMSE.
Itu ada di bawah Kementerian Perdagangan.
Jadi perdagangan melalui sistem elektronik namanya.
Yang mana kemudian semua perdagangan komoditas.
Apalagi NFT ini masuk ke kripto.
Kripto dianggap sebagai sebuah komoditas.
Komoditas sekarang.
Bukan sebagai currency.
Maka ini diatur di bawah Kementerian Perdagangan.
Nah, Kementerian Perdagangan memiliki sebuah umbrella hukum.
Yang namanya adalah sebagai, kalau saya nggak salah sekali lagi ya.
Sebagai penyelenggara untuk melakukan transaksi elektronik lah bahasanya.
Nah, inilah yang kemudian sedang diatur, sedang dilihat arah dan patternnya ke mana untuk pengaturan NFT.
Tapi crypto asset itu sendiri sudah.
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
nah ini sudah diatur
maka ini kepala setelah program soemangord nya itu melakukan transaksi keminelam postione

batu landa saja ya

dan itu ini karakternya

Sekarang kan harus ada pelaporan harganya ini bisa tiba-tiba bisa.
6 juta dolar kan. Sekali lagi, kategori kripto di Indonesia yang diatur itu baru dua, Mbak Desi.
Token yang kemudian value-nya lebih stabil karena memiliki underlying yang jelas. Contohnya.
Misalnya saya membuat token underlying adalah emas, itu bisa. Itu iya. Itu bisa. Kalau itu bukan basis.
Digital murni kan, jadi Lebih ke futures trading. itu ya, betul betul. Ya. Nah, itu yang kemudian sekarang.
Lagi mau diatur, sekali lagi mau diatur. Jadi saya sangat mengapresiasi lah untuk progresif.
Ke sana. Jadi ini sebenarnya work in progress ya. Kita harus lihat arahnya ke mana. Tapi yang jelas.
Ini tidak liquid ya, bukan sesuatu yang wah saya beli ini.
Dan ternyata value-nya wajah Manda sekarang taruhlah 1 juta, terus saya mau langsung convert.
Menjadi liquid, jadi 1 juta rupiah itu tidak bisa. Berbeda. Karena apa? Karena marketnya juga.
Niche ya. Karena belum tentu orang lain juga suka gitu ya terhadap NFT tersebut. Tapi kalau kita
Compare terhadap other crypto seperti Bitcoin itu sangat liquid. Baik. Nah, sekarang ini kan.
Bitcoin, cryptocurrency atau crypto asset lagi turun, apa pengaruhnya terhadap NFT? Harga
Logiknya memang kayak gitu, karena memang interest orang, kebutuhan orang untuk melikuidasi dari aset.
Dia itu juga semakin lebih banyak. Ini yang harus kita harus ikutin terus. Betul, betul, betul. Kita harus ngikutin.
Ya, karena mungkin saya boleh menggambarkan NFT sama kayak other property gitu ya. Kalau misalnya kita
Jual rumah kan juga belum instantly akan kebeli. Tetapi kalau kita turun di bawah harga market.
Mungkin orang akan langsung mengambil. Ya, mungkin yang belum punya ini waktunya untuk membeli lah. Betul. Sekarang rata-rata.
Harga satu NFT yang taruh baru ini di publish misalnya ada berapa? Kita bicara ratusan ribu, jutaan.
Rupiah atau miliaran, ini bagaimana? Tergantung ya. Karena kalau saya lihat ini yang the top NFTs itu kan ada
Yang juta-jutaan dolar. Betul. Satu, karena memang NFT ini digerakkan juga oleh apa namanya, cap-nya itu oleh si kripto itu sendiri. Nggak kripto. Jadi dalam arti kata
Bahwa kalau kita ngomongin misalnya gelas, harga gelas ini misalnya Rp1.000, ya kan, Rp1.000.
Berarti fiat money. Tetapi kalau kita ngomongin NFT, NFT itu nge-refer ke sebuah aset kripto.
Mana kemudian aset kripto itu pun memiliki volatilitas harga gitu. Nah, Jadi tergantung.
Ini juga tergantung. Ketika memang kripto itu naik, otomatis kemudian harga NFT itu juga akan ikut naik.
Baik, ini agak mungkin harus ketemu lagi nih untuk diskusi dan ngomong-ngomong Mas Manda sendiri punya aset NFT dan berapa?
Berapa dan kira-kira sudah ada keuntungan yang didapatkan? Saya ada NFT, tetapi saya memang
Bukan fansnya NFT gitu ya. Saya cukup mengikutin, tetapi saya masih pada posisi pengen lebih yakin.
Saja pada posisi yang lebih yakin saja. Iya, dan di Indonesia sendiri ngomong-ngomong berapa
Yang memiliki NFT yang paling mahal di dunia? Yang itu yang si monyet-monyet yang Oh ya, Bored Ape ya. Iya, Bored Ape.
Itu sepengetahuan saya dari komunitas itu ada sekitar 7 sampai.
8 orang, 8 wallet yang memiliki aset.

Miliar rupiah lebih. Wow, luar biasa. Jadi Ya itu tadi, saya sekali lagi masih belum masuk ke dalam.
Pikiran saya kalau saya punya uang segitu mungkin saya beli rumah di suatu tempat gitu. Baik, ya ini.
Memang lebih ke persepsi ya, psikologis, tren, dan ya seberapa kita tertarik ya dalam hal-hal untuk.
Memiliki sesuatu yang istilahnya menganggap wah kita ini unik loh, saya hanya satu.
Satu-satunya yang punya NFT ini. Manda, terima kasih banyak insight-nya dan juga edukasinya terhadap.
Apa sih NFT itu sendiri. Dan kalau tadi kita sudah berbincang mengenai apa sih sebenarnya.
NFT mungkin perlu akan kembali dengan sosok yang memang menggunakan aset digital NFT ini sebagai
Medium untuk memasarkan karyanya. Siapa dia? Jangan ke mana-mana, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar dan narasumber saya yang berikutnya ini yang merupakan seorang komikus yang
Terkenal lewat karyanya si Juki, ia pun sukses menggunakan aset digital NFT.
Atau non fungible token untuk memasarkan karya seninya. Saya sudah didampingi oleh Faza Ibnu.
Ubaidillah yang nanti dikenal dengan nama Faza Meong. Faza, apa kabar? Baik, Mbak. Sehat selalu, Faza.
Sangat sangat kreatif ya. Luar biasa ini saya sebagai salah satu penggemar dari karyanya ya, Juki.
Ini terakhir ini ada pameran ya sempat ya di Sarinah yang hybrid tapi juga dan offline. ya, online Nah.
Tadi disebut ketika kita berbincang dengan Mas Manda ya mengenai NFT ini, katanya karya si Juki ini salah satu.
Yang lagi naik daun di toko mall karya NFT. Sudah berapa yang laku sampai? Ya, si Juki sendiri memang.
Masuk ke platform NFT, ke beberapa platform NFT. Ada Tokomall, ada juga di OpenSea gitu ya.
OpenSea juga ini yang terbesar di internasional ya. Dan kita memang mengeluarkan.
koleksi yang hitungannya limited ya terbatas kalau limited itu berapa ada seratus an atau seribu an atau

ada seratus an atau seribu an ada nih terbanyakan project project nfc yang
Kalau di OpenSea mereka biasa 5.000, 10.000 piece. Kita ngeluarin cuma
3.456. 3.000. Itu termasuk Yang di OpenSea. Itu yang di OpenSea. Itu sudah laku berapa sekarang? Ya, sudah sold out semua. Semua sold out. Sold out, sold out.
Yang kalau di Indonesia? Yang di Indonesia juga.
Sudah sold out juga itu di toko mall. Tapi itu lebih sedikit lagi karena market Indonesia kan belum tidak sebesar market global gitu ya.
Jadi kita memilih-milih, oh karena market Indonesia ini lebih sedikit, karena market global kita bisa.
Main sampai 3 ribuan. Jadi kalau di total-total sampai sekarang sudah berapa jumlah
NFT yang dijual? Mungkin sekitar 3.600. 3.600 dan harga ini ada.
Harga perdananya kan? Iya betul, ada harga perdananya. Berapa waktu itu harga? Saat itu Waktu launching kita jual dengan harga Waktu launching?
12. 0,1, sorry, Ini Ethereum. Ethereum. Ini beda loh. Betul. 0,12 Ethereum itu equivalent berapa? Sekitar mungkin saat itu ya, sekitar
3 juta. 3 juta kalau dirupiahkan. Kalau dirupiahkan. Tapi kan sekarang Ethereum lagi turun ya. 0,12 bisa beda lagi.
Bisa berfluktuasi ini dan dijual lewat Ethereum. Kalau yang di Indonesia dijual pakai koin.
Apa? Pakai TKO. TKO tadi, yang disebut Manda itu. Nah, ini tahun berapa waktu itu pertama kali? Dengan.
TKO tahun kemarin 2021. Yang dengan OpenSea. Iya, dengan OpenSea baru saja kita launching di bulan lalu.
Apa ya? Sekarang Juni, Mei berarti ya. bulan Mei Akhir Mei. Akhir Mei kita launching, itu sold out hanya dalam waktu 1 menit.
Dalam waktu 1 menit. Luar biasa. Iya, betul. Tapi ini semua lewat ini kan, wallet itu kan. Iya, betul. Jadi penghasilannya itu juga masuknya ke Ke wallet. Ke wallet.
Wallet dan berbentuk masih Ethereum. Oke, nah ini harganya sekarang berapa? Harganya sekarang
Karena memang market lagi turun, ya semuanya ikutan turun. Tapi
Project NFT Pernah, pernah naik, pernah naik. Pernah naik? Berapa persen kira-kira? Misalnya awalnya 3 juta, pernah naik paling tinggi berapa? Sebelum project ini saya juga punya project lain di OpenSea yang istilahnya si Juki yang Genesis yang awal-awal kita cuma keluarin 100. Itu tuh sempat bahkan terjual sampai 2 Ethereum, saat itu masih ekuivalen 80 juta untuk satunya. Untuk satu. Iya, sempat sempat ada yang seperti itu. Ada yang satu Ethereum, dua Ethereum, itu sempat ya. Tapi kalau sekarang karena lagi marketnya lagi down banget, lagi turun banget, ya jualnya 0,1, 0,2, 0,3, lebih ke situ. Iya. Nah, ini kan uangnya kan dalam bentuk kripto ya. Betul, betul, betul. Itu bisa ditukar dengan dolar atau rupiah? Bisa, bisa. Bisa. Bisa. Jadi selama ini sudah sempat menikmati keuntungan. Tapi begini, karena kita bikin project NFT, konsepnya adalah untuk kita berikan ke komunitasnya lagi.
Jadi misalnya kita bikin kegiatan komunitas yang berhubungan dengan NFT lagi segala macam.
Tapi tetap dengan mata uang itu.
Jadi kebetulan memang belum sempat dikerupiahin gitu ya.
Karena kita balikin lagi dana ini ke komunitas.
Nah, tadi kalau Mas Manda mengatakan bahwa keunikan dari NFT ini kan ada kelangkaan, Ya,
Jadi setiap NFT ini kan unik ya.
Tidak ada duanya dengan signature yang sendiri.
Dan komunitas ini juga sangat sangat penting untuk menambah nilainya.
Komunitas si Jukiverse ini sekarang berapa ininya? Dan
Sejak di launch di bentuk digital.
Di komunitasnya di Twitter mungkin sudah lebih dari 80 ribu.
Di Discord, kita mainnya di Discord ya.
Namanya aplikasinya Discord.
Itu ada sekitar 9.000.
Dan holdernya sekarang cuma 1.500.
yang punya nft juki ini cuma satu lima ratus orang
Hanya 1.500 orang yang Jadi satu orang mungkin membeli tiga ya?
Ya, bisa jadi seperti itu.
Ada yang beli.

Dan menariknya gini.
si juki kan memang komik yang sudah saya bikin sejak dua ribu sepuluh
2010. Iya, jadi sudah punya nama lah.
Tapi marketnya kan Indonesia ya Mbak awal-awalnya.
Tapi dengan kita luncurin di NFT ini justru menambahkan awareness tentang Juki ke market global.
Jadi betul-betul go international.
Motivasi kenapa Faza tidak puas dengan hanya membuat komik.
Dan apa ini komik yang memang banyak dan digemari oleh khususnya anak muda ya.
Tapi potensi dari NFT ini selain dari potensi tentu saja investasi ataupun apa yang membuat Faza?
This is a good idea.
Sebenarnya saya sebagai seniman selalu melihat sebuah teknologi sama seni kalau digabung akan menjadi sebuah inovasi yang menarik gitu ya.
Melihat, kita kan selalu sebutnya ini dunianya namanya Web3, Mbak.
Kalau web.
Web 2 kita bisa berinteraksi kayak sosial media tuh Web 2 kita sebutnya.
Tapi semua website yang kita upload fotonya itu kan yang memiliki websitenya ya.
Kita upload foto di Instagram, di Facebook yang punya si Facebook.
Instagram sebenarnya. Mereka yang punya keuntungan.
Iya, mereka yang punya keuntungan. Nah,
Web3 ini sebenarnya membuat kita bisa mengupload atau kalau dari saya sisi seniman ya, mengupload karya kita.
Lalu kita bisa memiliki karya itu.
Seperti kita misalnya zaman dulu kita jual lukisan, Mbak. Kita jual.
Dan dulu pasti sempat jual kan ini ya.
Tapi saya jual komik ya, bukan.
Tapi kalau contohnya jual lukisan, kita punya kepemilikan lukisannya jelas ya.
Kita bayar, kita punya lukisan, kita dipajang di rumah, itu milik kita.
Tapi kalau di internet kan susah ya.
Orang bisa save as gitu ya, bisa tercopy begitu saja.
Tapi dengan Web3 ini semua aset digitalnya ini tersertifikasi.
Jadi itu yang membuat saya melihat wah, orang bisa memiliki karya saya yang unik.
Yang nggak bisa di-copy orang lain dan dia tersertifikasi.
Bahwa memang dia yang memiliki karena punya kode.
Unik itu. Nah, itu yang sebenarnya.
Itu ada kebanggaannya.
Betul betul, saya mau eksplorasi ke sana sih.
Ya baik, kita break sebentar.
Faza, tapi kita akan lanjutkan ya percakapan ini setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Ada Faza Meonk, kreator dari karakter komik Si Juki yang ternyata sekarang sudah go international.
Dalam bentuk NFT ya, sudah ada 3.600 NFT yang dimiliki oleh nggak tahu siapa.
Ada Prof Faza sendiri tahu siapa pembelinya atau?
Beberapa pasti tahu karena kan komunitas ya.
Mereka berinteraksi sama kami gitu.
Dan ini kan pasti beda lah rasanya membuat komik berbasis digital dengan.
Selama ini kalau membuat si Juki kan pakai tangan atau pakai komputer? Pakai.
Pakai komputer tapi pakai tangan.
Gambarnya di iPad.
Gambarnya di iPad.
Nah, kalau si Juki yang NFT ini sama cara prosesnya?
Kita sama secara prosesnya, tapi kan selalu pertanyaan bagaimana saya bisa membuat 3.456 gambar yang berbeda-beda gitu ya.
Nah, kita men-generate istilahnya.
Mengenerate gambar saya.
Saya membuat mungkin lebih dari 700 aset gambar.
lalu di generate menjadi tiga ribu empat ratus lima puluh enam
Jadi ada campur tangan komputer juga di situ.
Nah, ini kalau kita lihat ini mungkin algoritma.
Kalau saya lihat yang si Juki dan juga dengan yang sangat sangat terkenal si monyet yang bosen.
Bored Monkey itu biasanya bajunya diganti.
Proses kreatif ini sendiri berapa lama memerlukan waktu untuk membuat 3.600 atau ini sangat sangat mudah karena semua bisa di generate oleh komputer?
Iya, sebenarnya kalau sebenarnya sangat mudah, bisa sangat cepat kalau, tapi saya pribadi pengen gambarnya sendiri lebih unik lagi.
Jadi semakin banyak aset yang kita buat, maka akan semakin unik.
Sebenarnya mungkin cukup bikin 100 aset bisa di-generate menjadi.
3.000. Tapi saya membuat 700 aset untuk di-generate jadi 3.000.
Sehingga hasil yang dihasilkan itu sangat unik.
Iya, ada kelangkaannya di sini.
Nah, kira-kira apa yang membuat si Juki ini appeal to atau membuat orang di Amerika ya itu tertarik?
Itu ceritanya tuh apa di balik itu?
Karena kan semua ini kan yang membuat kelangkaannya itu wah ada keunikannya, bukan karena wah ini gambarnya luar biasa dari segi artistik.
Apa kira kira yang ditawarkan?
Ya, jadi memang project NFT di luar sana banyak sekali, nggak cuma si Juki, banyak sekali.
Mungkin tiap kreator di tiap negara bikin project NFT gitu ya.
Tapi memang yang kami dan tim saya tawarkan, kita menawarkan bahwa kita tuh udah established duluan sebelum ada project NFT.
Saya udah berkarya sejak tahun 2010 gitu.
Mungkin ada rasa trust sama kreatornya, itu saya ya orang.
Sudah ada brandnya.
Udah ada brandnya nih.
Lalu dari web 2 istilahnya masuk ke web 3 gitu ya.
Mungkin mereka ada rasa trust di situ dan mereka mau istilahnya ikut untuk invest ke project Jukiverse ini.
Jadi saya lebih banyak cerita gitu ke calon pembelinya saat itu ya.
Bahwa saya Itu dalam bentuk apa? Dalam bentuk deskripsi dari karya itu sendiri atau bagaimana?
Berbagai macam sih, Mbak.
Karena kita membentuk komunitasnya dulu.
Jadi sebelum di launching, kita gather dulu komunitasnya.
Kita punya komunitas di sebuah platform namanya Discord, kita punya komunitas di Twitter, kita sering ngobrol sama mereka.
Jadi sebelum jualan kita ngobrol dulu sama mereka bahwa saya ini siapa sih, kita ini mau bikin apa aja sih, nanti akan begini, begini, dan begini.
Dan ini penting untuk memastikan bahwa NFT itu betul-betul diterima dan ada nilainya.
Berapa lama untuk membangun komunitas yang berbasis digital?
Beda lah dengan yang di Indonesia kan mungkin kalau kita beli komik ya mungkin karena penggemar ya.
Ini berapa lama?
Waktu kurang lebih 2 bulan.
Bulan membangun komunitasnya, lalu di bulan kedua kita launching projectnya, lalu semua pada beli.
Nah, menentukan harga perdana untuk launching ini bagaimana, Pak Itu.
Itu termasuk.
Ini kan ada ya ada patokannya lah.
Betul, betul. Kita harus ngelihat kondisi market saat itu.
Saat saya launching, kondisi marketnya sedang istilahnya bearish ya, lagi turun banget.
Lagi sampai sekarang.
Betul, sampai sekarang makin turun gitu ya.
Jadi kita benar-benar harus bijaksana dalam menentukan harga, bijaksana dalam menentukan supply.
Supply itu tadi 3.000, 5.000, apakah 10.000.
jangan bikin rp seratus
Ribu. Iya, jangan terlalu banyak gitu ya. Kita juga.
Kita juga jangan sampai dilihat semacam greedy gitu ya di depan komunitas.
Jadi waktu itu kita menentukan harganya yang cukup masuk akal bagi komunitas, tapi kita punya value lebih gitu.
Jadi begitu sih cara kira-kira.
Nah, komunitas sendiri ini kan yang membuat value.
Tadi ada anggota komunitasnya tadi sebut sekitar 1.500.
Bagaimana rencana untuk mengembangkan komunitas itu sendiri?
Dan kalau misalnya kalau kita menjadi member.
Dari taruhlah komunitas sepeda itu kan pasti ada.
Betul, benefit benefit.
Benefitnya misalnya dapat diskon.
Dan juga mungkin ada party-nya atau gathering-nya atau jalan bareng-barengnya.
Seperti apa komunitas NFT ini?
Salah satunya kemarin setelah kita launch project, kita langsung buat pameran.
Pameran Juki First Exhibition di Jakarta.
Tapi kita juga buat pamerannya di metaverse.
Jadi yang orang luar juga bisa datang ke pameran metaverse-nya.
Yang untuk datang ke Jakartanya.
Mereka bisa redeem merchandise secara gratis.
Jadi ada benefit-benefit seperti itu.
Nanti kita juga bikin di New York.
Ada holders meet up gitu ya di New York.
Oh, ini kapan di New York?
Di New York segera, besok kayaknya.
Kita kerjasama dengan Warkop NYC.
Karena Juki kan anak warkop banget.
Nah, kebetulan di NYC ada Warkop ya.
Kita kerjasama dan holder bisa makan gratis di situ.
Luar biasa. Jadi sebenarnya ya seniman Indonesia ini kalau tidak ada NFT ini kan perlu.
Peluang untuk go internationalnya ini jauh lebih tinggi.
Jauh lebih tinggi, betul betul. Saya merasa seperti itu.
Dengan biaya yang tidak terlalu tinggi.
Iya, dengan biaya tidak terlalu tinggi.
Nah, ini sekarang kan kalau di digital itu kan kita bisa istilahnya main game.
Kita punya avatar.
Nah, ini bagaimana mengembangkan komunitas ini supaya juga lebih banyak interaktivitas.
Dan karakter si Juki ini memang jadi istilahnya sesuatu yang bisa digunakan lah oleh para pemiliknya.
Ini mau saya apain ini sih?
Betul, betul, betul. Nanti kita akan mengembangkan sebuah game Jukiverse-nya.
Jadi nanti para holder NFT-nya bisa menggunakan NFT mereka di game si Jukiverse ini.
Jadi kita lagi dalam tahap pengembangan, development. Semoga nanti kita bisa segera rilis gamenya.
Nah, Faza, ke depan ini memang sekarang lagi bearish.
Tapi mungkin juga kesempatan bagi yang ingin memiliki NFT ini harganya lagi bagus ya.
Lagi bagus, lagi diskon istilahnya.
Lagi diskon, tapi masih dijual?
Masih masih dijual, ada di secondary market.
Oh, secondary, sekarang secondary. Tapi
Kalau beli langsung dari.
Tapi sekarang justru harganya di bawah harga beli langsung.
Jadi saatnya beli sekarang.
Saatnya beli sekarang dan ini bisa didapatkan di OpenSea ataupun di toko mall dan juga di tempat-tempat yang lain.
Ke depan kira kira akan bagaimana mengembangkan si Juki lagi dalam bentuk bentuk apa?
Atau ada karakter karakter lagi yang akan lahir menjadi tokoh NFT?
Kebetulan perusahaanku, aku punya perusahaan yang memang kita mengembangkan karakter-karakter Indonesia gitu.
Nggak cuma si Juki.
Jadi sebenarnya si Juki ini adalah pembuka untuk project-project NFT karakter Indonesia lainnya gitu.
Jadi harapannya ketika nanti market sudah lebih sehat gitu ya, kita bisa launch project-project karakter Indonesia lainnya untuk masuk ke market global.
Iya, nah kalau awareness masyarakat Indonesia sendiri terhadap NFT menurut Faza bagaimana?
Potensial untuk bisa lebih berkembang lagi dan seberapa sulit dan apa yang harus dilakukan untuk mengembangkan basis komunitas ini?
Market NFT di Indonesia sebenarnya cukup lumayan cukup meningkat ya sejak 2022 awal gitu ya.
Karena mungkin sempat ada tren apa Ghozali NFT.
Gitu ya. Itu orang mulai kebuka matanya tentang NFT.
Tapi memang PR-nya adalah bagaimana kita mengedukasi masyarakat tentang NFT ini.
Karena bagaimanapun ini juga bisa mungkin bisa dijadikan sebuah produk investasi juga.
Tapi kan yang namanya produk investasi high risk high return ya.
Bisa naik, Apalagi sekarang harganya lagi turun ya, jangan langsung menyesal.
Jadi bagi saya sih kita semua pelaku NFT, pelaku Web3 pengen banget masyarakat untuk masuk, tapi tolong dengan research yang dalam gitu ya.
Dan jangan marah-marah nanti kalau harganya.
Betul, makanya harus research dulu gitu ya. Dan
Dan pakai uang dingin gitu ya, bukan pakai uang yang memang untuk kebutuhan kita sehari-hari.
Itu yang paling penting sih, edukasi dan researchnya harus lebih dalam.
Jadi ini adalah produk investasi yang ya harus baca tulisan ini.
Harga kemarin bukan cerminan dari harga besok. Tapi.
Saya lihat ada kelebihan kalau NFT ini dengan komoditas lain.
Kalau kita suka.
Ya, betul, betul, betul.
Saya pribadi kan ikut beli gitu ya NFT NFT, project NFT di luar sana gitu ya.
Memang harganya turun, tapi karena saya pecinta seni juga, sebagai seniman saya pecinta seni juga.
Saya merasa punya gambar ini juga valuable bagi saya walaupun harganya turun.
Nah, itu yang membuat saya lebih prefer untuk investasi ke NFT.
Tapi balik lagi itu jadinya kayak hobi ya.
Bukan investasi gitu.
Jadi tergantung purpose-nya kita mau masuk NFT ini seperti apa.
Iya, dan akhirnya ya memang tujuan kita itu sendiri.
Tapi yang jelas don't break the bank.
Iya, betul sekali.
Semua saving itu gara-gara karena ini ada tren ya.
Jadi kalau kita suka karyanya dan kita bisa menikmatinya, itu merupakan nilai sendiri.
Seperti kita membeli sebuah lukisan kan.
Mensupport senimannya gitu.
Iya, mensupport seniman dan juga karena bagus untuk digantung dan dipamerkan.
Bukan hanya suatu hari bisa harganya lah.

Faza, terima kasih banyak, sukses di New York.
Nanti kirim kabar ya sebagai apa apa saja yang berlangsung di New York.
Karena ini pasti menarik ya.
Seorang seniman dan NFT sekarang dari Indonesia bisa berkarya di Amerika Serikat.
Terima kasih, Mbak.
Dan demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com dan di YouTube.
Jangan lupa kita masih ada pandemi.
Rajin cuci tangan.
Dan hindari kerumunan.